Dan di tengah isu perubahan iklim dunia, Indonesia ikut berperan dalam menurunkan penggunaan energi yang menghasilkan banyak emisi.
Namun batubara sebagai sumber energi bagi pembangkit listrik masih dominan.
Terlebih batubara merupakan penopang elektrifikasi nasional untuk program pembangkit listrik 35.000 MW.
Lantas bagaimana sikap pemerintah dalam melanjutkan proyek 35.000 megawatt di tengah menguatnya isu energi alternatif yang lebih ramah lingkungan?
Daya saing batubara di tengah isu perubahan iklim dan kami akan membahas selengkapnya dalam Newsroom Talks berikut.
Dan telah bergabung bersama kami Direktur Riset Core Indonesia, Peter Abdullah. Selamat sore, Pak Peter.
Selamat sore Mas Aldi.
ya pak peter
Untuk pemanfaatan batubara dan meningkatkan daya saing batubara di dalam negeri, apa hasil yang telah dicapai dalam diskusi batubara yang dilakukan hari ini?
Ya, hari ini kita mendiskusikan banyak hal tentang batubara ya.
Khususnya terkait dengan iklim investasi.
Karena kita sadari sekali bahwasanya peran dari batubara ini dominan di dalam perekonomian kita.
Baik sebagai sumber pendapatan negara utama ya.
Dan kemudian juga menjadi sumber pendapatan di daerah. Ya.
Kalau kita lihat juga batu bara menjadi sumber energi utama untuk energi kita, ya, untuk listrik kita.
Akan meningkat karena memasuki musim dingin begitu di negara-negara empat musim.
Bagaimana kemudian kita bisa menjaga daya saing dan juga harga jual batubara, khususnya batubara ekspor Indonesia, Pak?
Kalau untuk harga itu sangat ditentukan oleh permintaan global ya.
Kemarin harga batubara di pasar global itu turun karena memang permintaannya menurun seiring dengan tren adanya isu mengenai lingkungan.
Batu bara kan salah satu sumber energi yang dianggap tidak ramah lingkungan.
Negara yang selama ini menjadi tujuan ekspor kita seperti China itu mendiversifikasi sumber-sumber energi mereka dengan tema green energy. Ya.
Di mana China menurunkan permintaan ekspor dari Indonesia dikarenakan mereka mencoba untuk lebih ramah lingkungan.
Tapi kalau kita lihat di beberapa waktu terakhir ini harga.
Batubara itu relatif membaik dikarenakan memang Cina di tengah perang dagang ini kembali lagi menggunakan batubara.
Sedikit meninggalkan ya, walaupun dalam jangka panjang saya kira masih China masih akan commit untuk ke arah green energy.
Tapi untuk saat ini permintaan Cina terhadap batubara sedikit meningkat sehingga harga batubara ini sedikit membaik.
Ya, Pak Peter, kalau sebelumnya pemerintah sudah mengeluarkan peraturan untuk melarang ekspor nikel dalam bentuk raw material.
Begitu ke depannya diwacanakan batubara juga akan mendapati aturan yang sama.
Bagaimana pendapat Anda?
Saya kira itu tidak akan terjadi dalam waktu dekat.
Ya, karena kalau nikel juga dilarang, batu bara juga dilarang, wah, ekspor kita akan drop jauh sekali.
Sekarang ini kita sudah mengalami neraca perdagangan yang defisit dikarenakan harga dari beberapa barang komoditas itu turun.
Sehingga nilai ekspor.
Kalau kemudian ini dilarang, sementara kita belum mempersiapkan struktur ekonomi yang baru yang bisa menopang menggantikan posisi batubara.
Saya kira kita akan kesulitan nantinya. Defisit perdagangan kita menjadi lebih lebar nantinya. Infrastruktur yang ada
Infrastruktur yang ada pada saat ini apakah sudah memungkinkan untuk meningkatkan value atau added value bagi produk batubara dalam negeri? Ya, jadi yang di
Untuk itu perlu waktu.
Memerlukan perubahan struktur.
Transformasi struktural itu perlu kita lakukan.
Saat ini kita sangat bergantung kepada barang-barang komoditas, ya, produk-produk komoditas seperti tambang ya, dan juga perkebunan, batu bara dan CPO ya utamanya.
Tapi untuk melakukan perubahan struktural ya, mengurangi ketergantungan kita terhadap produk produk komoditas seperti batubara dan CPO itu memerlukan waktu.
Sehingga saya kira pemerintah perlu lebih bijak di dalam menghadapi.
Perkembangan di batubara.
Kita masih memerlukan batu bara.
Kita masih memerlukan investasi di batubara.
Karena ini adalah sumber penerimaan kita yang boleh dikatakan yang terbesar.
Pemerintah perlu sangat sangat bijak dalam hal untuk mendorong investasi di batubara.
Kita akui memang sangat penting batubara apalagi untuk elektrifikasi di Indonesia.
Kalau Anda melihat bagaimana kampanye yang keluar di global environment begitu tentang penggunaan batubara dan energi ramah lingkungan sendiri.
Bagaimana Anda melihat penerapan energi ramah lingkungan dan juga kaitannya dengan pengembangan industri batubara yang ada di Indonesia?
Ini yang saya sebutkan tadi, kita perlu waktu.
Memang kita juga harus mengarah sesuai dengan tren global mengarah kepada green economy.
Kepada ekonomi yang lebih ramah lingkungan dengan menggunakan sumber sumber energi yang ramah lingkungan.
Tapi itu kan butuh waktu dan butuh investasi yang sangat besar.
Untuk kita bisa membangun sumber sumber energi baru yang terbarukan.
Kita mensyukuri bahwasanya Indonesia memiliki kekayaan yang luar biasa untuk sumber energi baru terbarukan.
Kita punya panas bumi yang terbesar di dunia, ya. Kita punya juga arus laut, kita punya angin, punya mikrohidro dan sebagainya.
Tapi untuk membangun sumber sumber energi baru terbarukan itu memerlukan biaya, investasi yang sangat besar dan juga teknologi.
Dan teknologi itu juga kita belum memiliki.
Miliki.
Sehingga kita memerlukan selain pembiayaan yang sangat luar biasa besar, kita juga memerlukan waktu.
Dan masa transisi dari sumber energi yang saat ini seperti batu bara itu menuju kepada sumber energi baru terbarukan.
Itu harus kita isi dengan insentif insentif agar para pelaku yang saat ini bermain di batubara.
Itu nantinya juga bisa menjadi para pelaku di.
Energi baru terbarukan.
Baik, Pak Peter, kita juga tidak bisa menampik begitu ya, batu bara merupakan komoditas unggulan ekspor Indonesia.
Bagaimana kemudian pengurangan penggunaan energi batubara ini kalau kita melihat sekarang proyek 35.000 megawatt untuk kelistrikan dari pemerintah masih sedang berlangsung.
Bagaimana kalau Anda melihat hal ini?
Nah, itulah yang saya maksud dengan harus ada perencanaan jangka panjangnya ya.
Jangka menengah panjang yang harus dipersiapkan oleh pemerintah.
Bekerjasama, berdialog, berkoordinasi dengan para pelaku di bisnis pertambangan dan juga di bisnis energi ya.
Ini industri energi. Kalau tidak ada roadmap, tidak ada arah yang jelas, ini akan menyebabkan yang pertama persiapan menuju ke
Struktur sumber energi yang baru itu menjadi tidak bisa secara mulus kita laksanakan. Ya.
Harus ada roadmap. Roadmap itu juga harus dibangun bersama-sama, tidak hanya dilihat dari satu sisi dari kepentingan pemerintah, tapi juga harus dilihat dari sisi kepentingan bisnis dunia usaha.
Nah, kalau ada roadmap, maka peran serta dari para pelaku di bisnis batubara dan juga nanti para pelaku di energi.
Baik, Pak Peter, sustainability dari penggunaan batu bara dan juga bagaimana menjaga lingkungan.
Diharapkan tetap bisa diberlakukan begitu ya menjelang nanti 2028 pengurangan penggunaan batubara di dalam negeri.
Untuk sementara terima kasih Pak Peter Abdullah, Direktur Riset dari Core Indonesia sudah bergabung bersama kami.
Selamat sore, Pak.